PT Bio Farma Tbk menyatakan selain Sputnik V dari Rusia,
Dua merek vaksin lainnya yang akan digunakan dalam program vaksinasi gotong royong.
Adalah Sinopharm dan CanSino.
Ahli biologi molekuler Eijkman Profesor Amin Subandrio mengatakan,
Untuk vaksin Sinopharm menggunakan platform inactivated.
Atau virus yang berada di dalam vaksin sudah dimatikan.
Atau dilemahkan sama seperti vaksin Sinovac.
Uji klinis terhadap vaksin Sinopharm sudah dilakukan di berbagai negara di dunia.
Dengan tingkat efikasi 78 hingga 79%.
Pemberian vaksin Sinopharm adalah dua kali penyuntikan.
Dengan interval 21 hari setelah penyuntikan pertama.
Salah satu unit dari Sinopharm, anak perusahaan dari China National Biotech Group.
Lain halnya dengan vaksin CanSino.
Menggunakan platform adenovirus 5.
Dosis penyuntikannya diklaim oleh pihak produsen cukup satu kali suntikan saja.
Sudah bisa membentuk antibodi untuk mencegah terinfeksi dari virus corona.
Dengan nilai efikasi 65,28%.
Responnya juga kurang lebih sama seperti tadi yang dicapai oleh Sinopharm ya.
Kurang lebih sekitar 70%-an efikasinya.
Klaim sepihak dari pembuatnya.
Suntikan satu kali suntikan saja.
Sudah cukup.
merangsang pembentukan antibodi yang cukup tinggi.
Ahli alergi imunologi klinik dari FKUI RSCM, Sukamto Kusnu mengatakan,
Dengan dosis tunggal atau hanya satu kali penyuntikan.
Vaksin CanSino bisa menurunkan resiko tertular COVID-19 65,28%.
Dan mencegah sakit dengan gejala berat hingga 90%.
Bagusnya kalau dosis tunggal setelah divaksin.
Nggak perlu lagi dosis booster seperti vaksin-vaksin yang lain.
Jadi kita tahu beberapa vaksin yang sudah ada.
Sudah dipakai di Indonesia.
Itu perlu dua kali pemberian.
Yang ada yang berjarak ke 28 hari.
Ada yang 21 hari gitu ya.
Seperti Sinovac itu 2 kali.
Jadi dengan interval sekitar 21 hari.
Nah, kalau CanSino ini sekali aja.
Di mana platform adenovirus 5.
Direkayasa untuk tidak bereplikasi.
Dan hanya dipakai untuk membawa DNA yang telah disisipkan DNA virus SARS-CoV-2.
Untuk masuk ke dalam sel manusia.
DNA ini akan menumpang di dalam sistem produksi protein di dalam sel tubuh manusia.
Protein yang dihasilkan akan menjadi antigen.
Di mana antigen ini nantinya akan merangsang
Pembentukan antibodi atau kekebalan spesifik.
Profesor Amin Subandrio mengatakan
Baik vaksin Sinopharm dan juga vaksin CanSino.
Keduanya bisa digunakan untuk program vaksinasi COVID-19.
Asalkan memenuhi kriteria vaksin yang ideal.
Di antaranya yang pertama harus aman.
Kemudian kedua, memiliki nilai efikasi dan efektivitas yang cukup baik menurut anjuran WHO.
Kemudian yang ketiga, biayanya cukup murah atau mudah dijangkau.
Tidak mengganggu proses diagnosa.
Dan yang terpenting adalah diterima oleh otoritas dan masyarakat setempat.
Termasuk unsur kehalalannya.
Arman Helmi, Septiadi Pradana, Jakarta.